Pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta mewajibkan semua pelaku perjalanan.
Baik keluar dan masuk DIY untuk melakukan rapid test antigen mulai Jumat 18 Desember.
Kebijakan ini berlaku hingga 8 Januari 2021.
Hal ini diungkapkan langsung Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 di kantor Gubernur Kepatihan Jumat siang.
Menurut Sri Sultan, kebijakan ini mengikuti kebijakan yang ditentukan pemerintah pusat.
Ke semua pemerintah daerah di Jawa dan Bali.
Berbeda dengan Jawa Tengah, Pemda DIY tidak melakukan pemeriksaan via jalur darat di pintu masuk DIY.
Menurut Gubernur, hal ini tidak perlu dilakukan karena screening sudah dilakukan pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Yang berbatasan langsung dengan DIY.
Bagi mereka yang melaksanakan perjalanan di bulan Desember ini.
Jadi mau tidak mau ya itu harus dilaksanakan.